Kuasa hukum terpidana mati Sheikh Osman, Farhat Abbas, akan mengajukan grasi ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pengajuan gerasi ini berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi yang menyebutkan pemberian gerasi oleh Presiden tidak dibatasi waktu.
Farhat meyakini dengan minimnya waktu, grasi tetap bisa diajukan.
Farhad menyebutkan eksekusi kliennya tersebut akan berlangsung pada Sabtu malam 30 Juli. Dan saat ini kliennya sudah masuk ruang isolasi.
Sementara itu, Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum Nur Rahmat mengatakan putusan MK tersebut berlaku pada eksekusi berikutnya atau tidak berlaku surut.
Nur Rahman enggan menyebutkan kapan tepatnya eksekusi mati berlangsung.
Namun sejumlah jaksa eksekutor sudah tiba di Nusa Kambangan, Cilacap.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2010 tentang Gerasi pasal 7 ayat 2 telah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi gerasi tidak dibatasi.
Kami pernah mengajukan gerasi, tapi ditolak, dinyatakan bahwa bertentangan dengan undang-undang.
Oleh karena itu kita meminta kepada Presiden melalui Jaksa Agung, Jaksa Agung Muda Pidana Umum.
Agar memberi kesempatan kepada Sheikh Ousmane untuk besok kami daftarkan gerasi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Saya sudah konfirmasi dengan Ketua MK bahwa ini nggak berlaku surut, artinya ke depan.
Ke depan kan itu ya. Dan itu.
Pengaturannya begini, terpidana mati yang ya pernah mengajukan grasi dan ditolak.
Maka dia diberi kesempatan dalam 2 tahun untuk mengajukan kembali.
Lewat itu nggak bisa?
Atau juga terpidana mati yang mengajukan grasi dan dikabulkan seumur hidup ya. Nah, itu juga.